Komisi Pemberantasan Korupsi memeriksa mantan Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin.
Lukman diperiksa terkait kasus dugaan korupsi di Kementerian Agama saat dirinya menjabat.
Pemeriksaan terhadap Lukman Hakim ini dilakukan dalam ranah penyelidikan atau pengembangan perkara dugaan korupsi di Kementerian Agama.
Lukman Hakim tiba di gedung KPK sekitar pukul 14 waktu Indonesia Barat dan langsung masuk ke ruang pemeriksaan KPK.
Sebelumnya pada Mei 2019, mantan Menteri Agama ini juga pernah menjalani pemeriksaan KPK.
Terkait kasus dugaan jual beli jabatan di lingkungan Kementerian Agama.
Saat itu Lukman menjadi saksi bagi tersangka mantan Ketua Umum P3 Romahurmuziy.
Dalam dakwaan Romahurmuziy, nama Lukman disebut turut terlibat dalam pengaturan penempatan jabatan di Kementerian Agama.